Kementerian Kesehatan Republik Indonesia memasukkan masker bekas dalam kategori limbah infeksius.
Karena mengandung sisa droplet.
Perlakuannya pun tentu berbeda dengan limbah atau sampah rumah tangga pada umumnya.
Merujuk pada jurnal Frontiers of Environmental Science yang dirilis pada Maret 2021,
Dalam satu menit penduduk dunia menghasilkan 2,8 juta limbah masker.
Sementara dalam satu bulan, limbah masker mencapai 129 miliar lembar.
Jika tidak ingin menjadi salah satu orang yang menyebabkan penumpukan limbah masker tersebut,
Ada cara efektif untuk mengolah limbah masker dengan aman.
Profesor Dr. Mulkono, pakar kesehatan lingkungan Universitas Airlangga menjelaskan,
Kementerian Kesehatan sudah mengeluarkan panduan memperlakukan limbah masker.
Pada prinsipnya, sebelum dibuang, masker harus disterilisasi dengan deterjen atau disinfektan.
Setiap keluarga wajib memiliki tempat sampah khusus masker.
Seharusnya tiap rumah tangga itu mempunyai pool masker, tempat penyimpanan masker.
Lalu dilakukan desinfeksi masker itu setelah kumpul.
Misalnya orang tua, bapaknya, ibunya, anaknya masker dipakai berapa hari gitu.
Atau tiap tiap sekali pakai, itulah dikumpulkan pada suatu tempat, lalu dilakukan satu desinfeksi.
Sudah cukup dengan deterjen. Karena deterjen itu sudah mengandung bahan kimia yang bisa membunuh virus.
Dengan sabun aja dengan 20 detik sudah mati kok virus, ya kan?
Nah, ini direndam dengan deterjen yang mengandung klor, mengandung macam-macam, deterjen itu pemutih kan.
Nah, sudah yakin bahwa deterjen dan disinfektan mampu membunuh virus corona yang melekat pada masker?
Mulai sekarang saatnya.
Memperlakukan masker bekas dengan benar dan jangan buang masker bekasmu.
Setelah melepas masker, semprot masker menggunakan disinfektan, lalu rendam masker ke wadah khusus untuk mencuci masker.
Tuangkan cairan deterjen dan diamkan selama 30 menit.
Lalu, bersihkan tangan menggunakan sanitizer atau cuci tangan menggunakan sabun.
Setelah direndam selama 30 menit, bilas masker.
Menggunakan air mengalir dan jemur masker hingga kering.
Setelah kering, waktunya mengubah bentuk masker menjadi bagian-bagian kecil dengan mengguntingnya satu persatu.
Nah, hasil dari guntingan masker tersebut sudah bisa dibuang ke tempat pembuangan akhir dan dipastikan tidak akan menularkan virus pada petugas kebersihan.
Atau menjadikan sampah masker menjadi ekobrik.
Nah.
saya akan menggunakan masker yang tidak terlalu kering
saya akan menggunakan masker yang tidak terlalu kering
Sampah masker ini menjadi ecobrick.
Yuk, mulai dari sekarang merubah perilaku kita dengan memperlakukan sampah bekas masker dengan benar.
Eka Rima, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.